Kemudian juga investasi, serta terkait dengan bagaimana ke depannya kita juga mendapatkan sistem bagaimana.
Apa yang kita bisa pelajari dari karakter karakter ini?